Bawa nama Roy dalam doa ya. Biar tante juga tenang. Sesuatu deh, ada gambar atau chat gitu. Chandra. Kirim chat apa? Ini kan foto waktu ke rumah Nino. Saat itu Papa, Mama, Bu Chandra, Pak Chandra, Andin dan Nino makan siang bareng.
Seminggu setelah Andin nikah sama Nino.
Kalau foto ini sampai dilihat Nino, Papa atau Andin.
Pasti ketahuan kalau aku bohong.
Dan akan ketahuan kalau sebetulnya yang pakai anting itu pas ke rumah Nino adalah Elsa.
Saat Elsa membunuh Roy.
Bu Chandra ngirim apa?
Nggak penting, Pak, ini.
Bu Chandra kirim foto masakan.
Katanya kapan-kapan Bu Chandra mau masakin buat kita.
Ya udah aku ke dapur dulu sebentar ya.
Mau beres-beres sekalian buang sampah.
nah paul ini
kepenting di hidung ya
Aku.
Aduh, sakit, sakit.
Ini namanya salah urat, Ma.
Soal mama kecapean beres-beres harian.
Ada yang mama ambil dari atas gitu tadi, Pap.
Iya. Mungkin ketarik ya urat. Aduh. Ini.
Ini nih, sebelah sini nih.
Udah biarin aja.
Kan lagi di cas.
Aduh, nanti kalau ada yang penting.
Kan ada handphone papa, Ma.
Kalau ada persoalan penting.
Udah, Mama tenang aja.
Ini Papa beresin dulu ya.
Setelah itu mama istirahat ya.
Makasih ya, Pak.
Gak diangkat lagi teleponnya.
Padahal aku mau suruh.
Jangan sampai dia kasih lihat ke Nino.
Papa dan Andin juga nggak boleh lihat foto itu.
Ma? Gak diangkat lagi teleponnya.
pengen apa i
Mau suruh dia simpen foto itu. Jangan sampai.
Lihat ke Nino.
Dan Andin juga.
Boleh lihat foto.
Lagi ngapain?
Papa? Mau telepon?
Kenapa kamu bohong?
Iya, tadi aku mau buang sampah.
Tapi terus aku tiba-tiba kangen sama Elsa.
Jadi aku mau telepon Elsa tapi nggak diangkat.
Kamu gak usah buang sampah sekarang, kan udah malam.
Yuk.
ya udah kita tunggu randy
Kita tunggu.

Sampai Randy kasih kabar dari Green Jack.
Kamu udah mau tidur?
Kamu duluan aja.
Kenapa sih kamu selalu nyuruh aku duluan tidur?
Itu kan kita lagi liburan.
Aku lagi mau deket-deket sama suami aku terus.
Gak usah mancing-mancing ya.
Kamu aja kali yang kepancing.
Habisnya mukanya tegang banget, Mas.
Aku pengen tahu keadaan Rena gimana.
Ya udah, telepon aja.
Ya udah aku telepon ke handphone mama ya.
Udah jangan nangis lagi ya.
Sebentar lagi dokternya datang.
Lagi dijemput sama Randy.
Tante kepikiran terus.
Iya, aku ngerti, Tante.
Bawa nama Roy dalam doa ya.
Biar tante juga tenang.
Ini Andin telepon, angkat ya.
Gak usah, jangan diangkat.
Jadi tante gak mau angkat teleponnya?
Kasih Rena aja.
Kasih ke Rena.
Biar dia bicara sama papa mamanya.
Gak diangkat.
Udah tidur mungkin.
Baru jam 10 mas, mas udah tidur.
Coba sekali lagi deh.
Oma lagi sedih, sayang.
Udah Rina tenang aja ya.
Ini mama telepon.
Rena gak boleh bilang.
Ke mama papa kalau oma itu lagi sedih.
Ya nanti kalau mama papa sedih gimana?
Rena gak mau kan?
Lihat mama papa sedih?
Pinter. Ya udah ngomong ya.
Kan Mbak Michelle lagi nginep di sini, Din.
Gimana, ada masalah nggak di sana?
Oh, nggak ada, aman. Di sini semua terkendali.
Ya udah, Rena istirahat ya, bobo ya sayang ya.
Mama sama papa seneng-seneng ya.
Papa jangan bikin mama nangis ya.
Yaudah sayang bobo ya.
Ya udah kalau gitu.
Rena. Ya.
Mbak Andin udah kasih.
Yang dari Mbak Mirna belum ke Mas Al.
Besok sampai Jakarta.
Kamu dan Mirna saya tunggu di ruang kerja saya.
Selamat datang, Dok.
Silahkan masuk, Dok.
Gimana ceritanya ya?
Kok Bu Rosa bisa kena serangan cemas kayak gini?
Dan dia juga jadi tahu kalau aku sama Angga itu yang nyelidikin kasus pembunuhan Roy.
Ya Tante Rosa jadi bertanya-tanya.
Siapa pembunuhnya dan kenapa aku sampai nyelidikin kasusnya.
Pak Al menyuruh saya mencari tahu soal ojek yang dipesan Bu Andin saat pembunuhan Pak Roy adalah sebagai alibi.
Supaya suatu hari nanti.
Bu Rosa tahu soal pembunuhan ini.
Dan Pak Al sudah menyiapkan alasannya.
Kalau Bu Andin bukan pelaku pembunuhan.
yang leva podia

barangkali itu pas
pada wks datang